Ada cerita menarik dari semangkuk soto.
Kuliner warisan leluhur yang lahir dari sebuah akulturasi budaya.
Kelezatannya tercipta dari racikan rempah Indonesia.
Dapurnya tersebar di tanah air.
Makanan sederhana yang kaya akan cita rasa.
Inilah cerita Soto Nusantara.
Tujuh pagi, warung soto ini langsung diserbu pelanggan.
Hampir sepanjang hari, warung soto yang berlokasi di Jalan Wates, Kelurahan Ngestiharjo,
Kasihan Bantul, Yogyakarta ini selalu dipadati pengunjung.
Mereka memburu semangkuk soto khas Yogyakarta. Namanya Soto Kadipiro.
Yang menarik soto ini sederhana, ringan, tapi lezat dan segar. Itu yang menarik.
Di dapur tradisional inilah kelezatan soto Kadipiro tercipta.
Proses pengolahan daging ayam kampung.
Untuk isian soto, semuanya dimasak dengan menggunakan kayu bakar.
Sehat, yang jelas harus sehat.
Karena kalau nggak sehat kan kuahnya juga nggak enak.
Kalau istilahnya itu ya dere ya, kemanggang.
Kalau dire itu dara itu loh. Artinya masih belum bertelur.
Dipotongnya pagi hari sebelum dimasak.
Jadi kita segar terus.
Kita gorengnya sebentar aja karena kalau terlalu lama.
Itu nanti kan ayam kampung jadi keras. Ya.
Soto Kadipiro disajikan dengan sayuran seperti tauge dan kol.
Perkedel kentang, suiran daging ayam, daun bawang, bawang goreng, dan kuah kaldu.
Semangkuk soto campur ini dijual.
Rp16.000.
Dalam sehari, rata-rata warung soto ini bisa menjual 2.000 porsi soto.
Dan memasak 135 ekor ayam kampung.
Selain rasa, soto ini dikenal legendaris di Yogyakarta.

Konon, pembuatnya, Mbah Tahir Kartowijoyo, menjual soto ini dengan dipikul.
Kini warung soto ini dikelola oleh Sri Sundari, generasi ketiga.
Soto ini semakin populer dengan bermunculannya warung-warung soto Kadipiro di Jalan Wates.
Sebagai satu dari tiga destinasi wisata kuliner di Indonesia yang ditetapkan oleh Kementerian Pariwisata.
Yogyakarta memiliki aneka ragam soto khas dari berbagai daerah.
Soto sulung yang berasal dari Madura, Jawa Timur ini misalnya.
Berdasarkan hasil penelitian pada 2017, peneliti kuliner Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Murjiati Garjito, soto ini menjadi satu dari 75 jenis soto yang ada di Indonesia.
Ibu bersama dengan anggota dari Forum Komunikasi Kuliner Indonesia sempat membuat buku tentang soto, begitu.
Hasil dari penelitian dalam buku itu seperti apa?
Ya, jadi salah satu kolega kami meneliti tentang sebaran soto.
Itu ternyata soto ini terdapat di 22 dari 34 daerah kuliner Indonesia atau 65%.
Relatif sebarannya cukup luas untuk soto ini.
Kemudian dari ragam kuahnya, ini ternyata 50% ini lebih ini dari kuah dari ayam.
Ya, kaldu ayam dan selebihnya dari daging sapi dan juga kuah yang lain, sayuran.
Kemudian kalau dilihat dari bahannya, ini memang bumbu dan lain-lain itu ada 42%.
Bumbu yang digunakan di dalam soto di seluruh Indonesia.
Segala jenis soto.
Ya, dan ternyata dari 42 ini 28 ini adalah bahannya bahan nabati.
Sedangkan bahan hewani itu 14 jenis atau lebih banyak bahan-bahan nabati dibandingkan bahan hewani.
Meski mengandung aneka bahan dan bumbu, namun semua jenis soto memiliki satu kesamaan, yaitu kuah.
Berdasarkan warnanya, ada dua jenis soto yang populer.
Di antaranya soto berkuah bening dan berwarna.
Varian soto di Indonesia kini semakin beragam.
Bahkan di antaranya bukan hanya mementingkan kandungan bahan.
Melainkan tampilan atau kemasan.
Meski dapat dikonsumsi oleh semua kalangan usia, tak semua jenis soto digemari.
Bagi kaum milenial, selain enak, murah dan unik.
Popularitas warung penjajah soto menjadi pertimbangan utama.
Yang penting rasa ya, kalau rasanya enak pasti saya datangin.
Terus kalau tempatnya itu rindang, nyaman, bikin betah, pasti saya carinya seperti itu.
Terus kalau harganya itu yang murah meriah, sesuai dengan kantong gitu, pasti saya cari kayak gitu.
Terus yang biasanya kayak gitu tuh tempat-tempat hits ya yang lagi rame di sosial media.
Itu bikin saya penasaran untuk datang ke situ.
Banyak misal pilihannya.
Kayak tusuk, usus, tempe, gorengan, segala macam.
Sama ini sosial media itu kayak misal terkenal di sosial media.
Atau mungkin tempatnya itu sudah lama berdiri dan punya cerita bersejarah.
Itu bikin saya penasaran mencoba.

Virusnya hilang gitu. Seporsi soto becek dijual Rp20.000.
Kelezatan soto ini dijamin memuaskan hasrat para penikmat olahan kambing.
Yang menarik selain pertama namanya ya.
Karena namanya becek bikin penasaran orang dong mau ke sini.
Yang kedua dari rasanya.
Rasanya itu enak, segar, itu sih.
Akulturasi kebudayaan Indonesia dan Tiongkok.
Soto tidak bisa dilepaskan dari kebudayaan etnis Tionghoa.
Ada satu bumbu khas Tionghoa yang dipadukan dengan semangkuk soto.
Bagi penggemar soto khas pesisir pantai utara Jawa,
Soto yang satu ini wajib dicoba.
Soto dengan campuran tauco ini berasal dari Pekalongan, Jawa Tengah.
Pelengkap soto tahu.
Ini bentuknya sudah berbeda dengan tauco asli.
Ini sudah diolah.
Udah diolah itu rempah-rempah pilihan mengolahnya.
Dan juga udah difermentasi.
Digoreng seperti Iya.
Ini langsung datang dari?
Tauco ini merupakan bentuk fermentasi dari kacang kedelai.
Yang mulanya ditemukan sebelum dinasti Zhou pada tahun 722.
Sampai 482 sebelum Masehi.
Bukan hanya makanan di Pulau Jawa saja yang menggunakan tauco.
Tapi di Kalimantan, di Sumatera juga ada makanan yang menggunakan tauco.
Di antaranya tumisan sayur dan juga gulai.
Tapi untuk soto Pekalongan ini, saya ingin coba seperti apa bumbu tauconya.
Rasa tauconya ini memang masih kuat.
Memang ada ciri khas asam, sedikit manis, dan juga asin.
Karena selama proses fermentasi kacang kedelai tadi,
Ini memang menghasilkan monosodium glutamat atau MSG alami.
Saya jadi penasaran bagaimana rasanya bila tauco dipadukan dengan semangkuk soto.
Oh iya, siap.
Berbeda dengan soto pada umumnya.
Tauto memiliki rasa gurih yang kuat.
Di balik warna kemerahan pada kuahnya, tersimpan rasa pedas yang khas.
namun diaréu gr training

Rasa.
menutupi yg ini saja
karena itu adalah penumbuhan com oshoca
tapi ada salah satu rasanya
Suka adalah kuah kaldu yang dicampur dengan tauco yang bersatu padu dengan kesegaran dari sayur tauge.
Ini rasanya segar sekali.
Namun bagi Anda yang tidak begitu menyukai rasa asin, sebaiknya jangan menambahkan garam pada kuah sotonya.
Karena rasa asin pada tauconya ini sudah cukup tajam.
Konon, dahulu orang Pekalongan menggunakan daging dan jeroan kerbau pada tauto.
Tauco berfungsi mengurangi aroma khas daging kerbau.
Masih di Pulau Jawa, kenikmatan soto seakan tak ada habisnya.
Lain ladang, lain belalang.
Bila soto pada umumnya berbahan daging sapi dan ayam, di Klaten, Jawa Tengah, soto yang satu ini patut dicoba.
Namanya soto bebek.
Warung soto bebek di Klaten ini berdiri sejak 19.
Pemiliknya adalah Suwarni.
Yang mewarisi resep olahan bebek turun temurun.
Kunci kelezatan soto ini terletak pada daging bebek bacem.
Agar menghasilkan rasa yang gurih dan tekstur daging yang empuk, bebek yang digunakan tak boleh sembarangan.
Jenis bebeknya itu yang sudah afkir.
Kalau nggak Yodafcare kan nggak itu.
Untuk buat kuah kan enggak.
Enak, yang sudah afkir, yang sudah nggak bertelur.
Semangkuk soto bebek berisi suiran daging bebek yang dilengkapi kol, toge, seledri, dan bawang goreng.
Kuah yang digunakan adalah kaldu bebek.
Semangkuk soto bebek ini dijual Rp6.000.
Tampilannya memang sederhana.
Namun, daging bebek memberikan cita rasa.
Yang khas pada kuliner yang satu ini.
Seiring perkembangan zaman, soto semakin beraneka ragam.
Penamaan menu soto membuat panganan berkuah ini terlihat berbeda meski isiannya serupa.
Sebuah warung soto di Jalan Sono Pakis Kasihan Bantul, Yogyakarta ini misalnya.
Pemiliknya menamai soto racikannya dengan nama Soto Jianco.
Meski berarti ucapan kasar dalam bahasa daerah Jawa Timur, namun Suparjinah memaknainya dengan sudut pandang berbeda.
Soto ini mengadopsi resep soto khas Blitar, Jawa Timur.
Ciri khasnya adalah tauge mentah.

Harus mentah, kalau nggak mentah ya nggak seger.
Resep bumbu itu memang beda dengan soto Jogja.
Kalau soto Jogja kan bening. Kalau di sana itu banyak rempah-rempahnya yang untuk menghangatkan badan.
Kalau habis makan tuh bisa kemringet.
orang masuk angin kalau mau makan soto di sini terus kemeringket
Kalau mau makan soto di sini terus kemeringat.
Sembuh katanya yang Biasa pakai rempah apa yang ada? Ya merica, pala, yang bikin hangat lah. Gitu.
Keanekaragaman soto di Indonesia patut diacungi jempol.
Perjalanannya di tanah air mulai dikenal pada abad ke-19.
Setiap soto di berbagai daerah memiliki cita rasa tersendiri.
Bukan sekedar menyebutkan namanya, namun soto bisa menjadi identitas daerah dari mana soto tersebut berasal.
Kalau dari hasil penelitian itu memang yang terbanyak itu memang dari pantai utara, kemudian dari Sunda.
Cirebon, kemudian Semarang, Jawa.
Timur, Madura, gitu ya. Itu memang yang kalau di
Lihat, diteliti sekarang itu ragamnya paling banyak di Jawa dan Madura itu.
Nah, dari situlah kemungkinan masuknya tadi soto mulai dikenal di Indonesia dan berkembang ke wilayah-wilayah yang lain.
Itu sesuai, artinya kalau dilihat dari persebaran masuknya pedagang-pedagang yang mungkin dulu berinteraksi.
Dengan sekarang ragam kuliner soto yang ada di wilayah itu sesuai.
Jadi mungkin bisa dipahami bahwa masuknya memang dari wilayah adanya.
Interaksi atau akulturasi dari Tionghoa ke Indonesia.
Melalui berbagai komunikasi atau jalur perdagangan yang di masa yang lalu.
Soto, kuliner Nusantara yang melegenda.
Dulu, soto pantang masuk dapur bangsawan, identik sebagai makanan rakyat.
Kini, soto menjadi kuliner warisan leluhur kebanggaan Indonesia.
soto kuliner nusantara yang melegenda
Ada banyak rasa dalam semangkuk soto.
Rasa yang meleburkan banyak perbedaan.
Merepresentasikan sebuah kebinekaan.

ketua komite presidenya dewan
jenderal negara pada tahun dua ribu dua puluh